Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dari informasi olahraga, jelang laga persahabatan melawan Kamboja Rabu mendatang.
Tim nasional Indonesia melakukan latihan di Stadion Patriot Candrabhaga, Kota Bekasi.
Dalam latihan itu, pelatih Luis Milla fokus pada latihan taktikal.
Untuk memperkenalkan gaya permainannya kepada sejumlah pemain yang baru bergabung.
Tim nasional Indonesia yang dipimpin langsung oleh pelatih Luis Milla.
Serta asisten pelatih Bima Sakti melakukan latihan di Stadion Patriot Candrabaga, Kota Bekasi.
Sebagai persiapan menjamu Kamboja dalam laga persahabatan Rabu mendatang.
Menurut asisten pelatih Bima Sakti, porsi latihan kali ini berupa taktik.
Untuk memperkenalkan gaya permainan yang diinginkan pelatih Luis Milla.
Kepada beberapa pemain yang baru bergabung seperti Taufik dan Fadil Sausu.
Kemudian ada taktik sedikit memperkenalkan gaya Luis Milla.
Bagaimana.
Biar pemain juga bisa lebih mengerti apa yang diinginkan Luis Milla.
Sementara itu Irfan Bachdim, pemain yang kembali dipanggil untuk memperkuat tim Merah Putih.
Merasa senang dapat bermain lagi bersama timnas senior.
Selain Irfan, ada beberapa pemain dari Bali United yang juga dipanggil oleh pelatih Luis Milla.
Seperti Ilhamudin Armain.
Ya, saya sangat senang ada banyak pemain dari Bali juga.
Dan ada pemain baru.
Seperti Ilham gitu.
Saya sangat senang dan hari ini nggak terlalu berat, tapi hectic, hanya hectic.
Dalam waktu singkat, diharapkan para pemain dapat cepat beradaptasi dalam tim dan memaksimalkan permainan.
Pertandingan persahabatan antara tim nasional Indonesia melawan Kamboja.
Akan digelar di Stadion Patriot Candrabhaga, Kota Bekasi pada hari Rabu 4 Oktober 2017.
Pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Erik Kustara, Bekasi.